Saya hadir di upacara HUT TNI ke-74.
Nah, dalam kesempatan itu tentu kami.
Ingin mengucapkan selamat ulang tahun.
kepada tni yang ke tujuh puluh delapan
Pengawal demokrasi untuk Indonesia Maju.
Selamat bertugas, selamat mengabdi.
Untuk mewujudkan tujuan negara.
Melindungi segenap bangsa Indonesia.
Dan seluruh tumpah dari Indonesia.
Memajukan kesejahteraan umum.
Mencerdaskan kehidupan bangsa.
Dan ikut aktif memelihara ketertiban dunia berdasarkan.
Kemerdekaan, perdamaian abadi, dan keadilan sosial.
Kita bangga kepada Tentara Nasional Indonesia.
Yang sudah hari ini mencapai ke 78 tahun.
Selanjutnya, izinkan saya untuk menyampaikan.
Terkait dengan penanganan perkara.
Di Kabupaten, oh, ulangi, Kota Bima.
Untuk selengkapnya berikut.
Hari ini kami akan menyampaikan informasi terkait.
Penyidikan dugaan tindak pidana korupsi.
Yang terjadi khususnya pengadaan barang dan jasa.
Serta penerimaan gratifikasi di lingkungan.
Pemerintah Kota Bima, Provinsi Nusa Tenggara Barat.
Dengan adanya pengaduan masyarakat,
Dan dilakukan telahan lebih mendalam.
Tentang dugaan tindak pidana korupsi.
Setelah KPK menemukan
Adanya suatu peristiwa tidak korupsi.
Dan hari ini kami menyampaikan.
Kepada rekan-rekan semua.
Dan pada malam hari ini.
Kami menetapkan ada satu orang tersangka.
Wali Kota Bima.
Kepentingan penyidikan dilakukan penahanan pertama.
Pada tersangka MLI.
Selama 20 hari pertama.
Mulai dari tanggal 5 Oktober.
Sampai dengan 24 Oktober 2000.
Yang pelaksanaan penahanan dilaksanakan di rumah tahanan negara.
Adapun konstruksi perkara diduga telah terjadi tindak pidana.
Pertama adalah MLI menjabat Wali Kota Bima.
Berdasarkan keputusan Menteri Dalam Negeri Republik Indonesia.
Sekitar tahun 2019.
MLI bersama dengan salah satu keluarga.
Intinya, mulai mengkondisikan proyek-proyek.
Yang akan dikerjakan oleh pemerintah Kota Bima.
Tahap awal pengkondisian.
Dengan meminta dokumen berbagai proyek.
Yang akan dikerjakan di berbagai dinas kabupaten kota Bima.
Antara lain Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang.
Dan pada Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
Pemerintah Kota Bima.
MLI memerintahkan beberapa pejabat di Dinas PUPR.
Pemerintah Kota Bima.
Untuk menyusun berbagai proyek yang memiliki.
Nilai anggaran besar.
Dan proses penyusunan dilakukan di rumah dinas.
Nilai proyek di Dinas PUPR dan BPBD.
untuk anggaran tahun dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh
Mencapai puluhan miliar rupiah.
Kemudian MLI secara sepihak.
Langsung menentukan para kontraktor.
Ready untuk dimenangkan.
Dalam pekerjaan proyek-proyek dimaksud.
Proses lelang tetap berjalan.
Akan tetapi hanya sebagai formalitas semata.
Para pemenang lelang tidak memenuhi kualifikasi.
Persyaratan sebagaimana ketentuan.
Atas pengkondisian tersebut.
MLI menerima setoran uang dari para kontraktor.
Dengan jumlah hingga mencapai
Miliar rupiah.
Proyek pelebaran jalan Nungga Toloweri.
Pengadaan listrik dan penerangan jalan umum perumahan.
Uangnya melalui transfer rekening.
Bank atas nama orang-orang kepercayaan MLI.
Termasuk anggota keluarganya.
Ditemukan pula adanya penerimaan gratifikasi.
Dalam bentuk wang.
Dari pihak-pihak lainnya.
Dan tim penyidik tentu.
Terus akan melakukan pendalaman atas hal tersebut.
Melanggar pasal 12 huruf I.
Dan atau pasal.
12 huruf B besar.
nomor tiga puluh satu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001.
Tentang perubahan atas Undang-Undang Republik Indonesia.
nomor tiga puluh satu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Saya kira demikian yang ingin kami sampaikan.
Terima kasih kepada rekan-rekan semua.
Teruslah bersama KPK pemberantasan korupsi.
Atas kerja keras rekan-rekan insan KPK.
Dan dukungan masyarakat kepada KPK.
Tentulah kami menyampaikan.
Apresiasi dan penghargaan setinggi-tingginya.
Saya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Ketua yang sudah menyampaikan.
Untuk 20 hari pertama sampai nanti 24 Oktober 2023 di rutan KPK. Baik, berikutnya kami silahkan teman-teman untuk bertanya.
Kalau ada pertanyaan terkait dengan perkara ini, kita fokuskan terkait dengan perkara di Kota Bima ini lebih dahulu. Silakan. Ya, silakan. Satu, ada sebelah kiri saya. Oke, satu dulu, silakan. Mas Chandra. Ya, mau nanya, ini kan tadi tersangkanya diumumin cuma satu.
Apakah memang cuma dia doang tersangkanya?
Atau ada pihak lain yang memang belum diumumkan gitu.
Terus tadi kan dibilang kalau keluarganya tersangka ini ikut membantu menerima.
Penerimaan uang-uang yang harusnya nggak diterima.
Nah, istri Pak Walkot ini kan beberapa kali diperiksa dalam kasus ini.
Nah, ini keterlibatan dia gimana, Pak? Apakah memang dia calon tersangka?
Atau memang dia tersangka yang belum diumumkan aja gitu?
Terus yang sekalian yang viral sehari ini boleh sekalian?
Tadi sudah dijelaskan, nanti dijelaskan di akhir.
Ada lagi, silakan terkait dengan penanganan perkara lebih dahulu ya.
Ada lagi? Udah cukup ya? Baik, saya kira cukup ya, Mas Chandra?
Itu aja, baik.
Kami silakan, Pak.
Terima kasih, Chandra.
Ini kalau saya ikuti konferensi pers KPK selalu yang bertanya pertama itulah Chandra.
Ya, ini kalau seandainya cerdas cermat itu dia juara satu itu.
Terima kasih atas pertanyaannya. Tadi ada yang bertanya tentang khususnya Mas Chandra.
Apakah tersangka ini hanya tunggal atau ada tersangka lain.
Tentu di dalam proses penyidikan.
Sebagaimana kita ketahui bahwa penyidikan adalah serangkaian tindakan penyidik.
Dalam rangka hal yang atur oleh tata cara sesuai undang-undang.
Untuk mengumpulkan keterangan saksi-saksi dan alat bukti.
Guna membuat terangnya suatu peristiwa pidana dan menemukan tersangkanya.
Nah, sekarang yang mau ketemu bersatu Pak Chandra, baru MLI.
Selanjutnya, tentulah juga kita harus patuh kepada apa sih yang dimaksudkan dengan tersangka itu sendiri.
Tersangka itu adalah seseorang yang karena perbuatannya dan atau keadaannya.
Berdasarkan bukti permulaan cukup, patut diduga telah melakukan suatu peristiwa pidana.
Hari ini ketemu MLI.
Untuk berikutnya tentu kita akan tunggu proses tadi sebagaimana yang saya sampaikan.
Pasti ada pendalaman lebih lanjut.
Tentu dengan syarat utama adalah untuk kecukupan bukti.
Nah ini PR-nya Pak Asep ini. Ya, pasti nanti ada perkembangan penyidikan.
Jikalau nanti memang ditemukan alat bukti yang cukup dan keterangan-keterangan lainnya.
Berdasarkan yang disampaikan oleh saksi-saksi, tentu kita akan sampaikan kepada rekan-rekan media.
Sebagaimana asas-asas tugas pokok pelaksanaan KPK.
Demi kepentingan umum, keterbukaan, transparansi, proporsionalitas.
Dan juga tetap menjunjung tinggi kepastian hukum, keadilan, dan hak asasi manusia.
Saya kira itu, Pak Chandra.
Selanjutnya, Pak Ali.
Terima kasih Pak Ketua. Saya kira cukup terkait dengan perkara. Ada yang mau ditanyakan?
Baik, kalau cukup ini kelihatannya yang ditunggu, Pak Ketua.
Jadi memang ada pertanyaan banyak dari teman-teman nih terkait dengan.
Dari semalam ya, saya kira ada beredar proses permintaan keterangan gitu ya.
Pihak di Polda Metro gitu, Pak.
Yaitu terkait dengan dugaan pemerasan.
Di sana tertulis oleh pimpinan KPK begitu, Pak.
Oleh karena itu mungkin pada kesempatan ini kami beri kesempatan.
Pak Ketua untuk memberikan tanggapan atas pertanyaan dari hampir semua.
Dari teman-teman yang hadir pada sore hari ini barangkali begitu, Pak.
Kami silakan, Pak.
Saya ulangi, terima kasih kepada Mas Ali, juru bicara KPK, dan rekan-rekan media.
Yang telah memberikan perhatian kepada KPK.
Tentu sulit untuk memberi jawaban karena pertanyaan nggak ada.
Nah, ini penjelasan berarti kan.
Tapi saya tahu apa kira-kira yang akan ditanyakan oleh rekan-rekan.
Yang pertama, memang kita memahami tentang beberapa informasi yang beredar.
Tentu saya ingin
Katakan bahwa apa yang menjadi isu sekarang tentu kita juga harus pahami.
Namun demikian, kita juga menyampaikan bahwa hal tersebut tidak benar.
Dan tidak pernah dilakukan oleh pimpinan KPK.
Kalaupun ada konfirmasi-konfirmasi yang bertanya tadi kepada melalui WA.
Saya ingin katakan itu tidak benar.
Supaya rekan-rekan tahu saja, beberapa waktu lalu saya cek dengan Mas Ali.
Beberapa kali terjadi penyalahgunaan foto maupun picture yang mengatasnamakan.
Ada berapa kali mengatasnamakan pimpinan.
Menghubungi beberapa kepala daerah, bahkan menteri, bahkan anggota DPR RI pun pernah.
Ya, saya tidak tahu siapa yang melakukan itu dengan meminta segala sesuatu.
Pak Ari sudah pernah menyampaikan waktu itu.
Kami juga ingin sampaikan bahwa sampai hari ini kita tidak akan pernah berhenti untuk melakukan pemberantasan korupsi itu.
Yang berikutnya adalah tentu kita ingin menegakkan hukum ini sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Dan tentu kita tetap menegak hormati hak asasi manusia.
Itu yang pertama.
Yang kedua, saya juga ingin sampaikan pada rekan-rekan semua.
Ada yang bertanya.
Ajudan saya itu hanya satu orang.
Tidak ada yang lain.
Tentu saya ingin katakan juga kepada rekan-rekan semua.
Dan mungkin rekan-rekan mengikuti.
Bahwa untuk menjaga kesehatan dan kebugaran saya, memang saya sering melakukan olahraga bulu tangkis.
Ya, setidaknya itu dua kali dalam seminggu.
Dan tempat itu adalah tempat terbuka.
Jadi saya kira tidak akan pernah ada hal-hal orang bertemu dengan saya.
Atau apalagi kalau seandainya ada isu bahwa menerima sesuatu sejumlah 1 miliar dolar itu saya baca ya kan.
Saya pastikan itu tidak ada.
Ya, saya pastikan tidak ada.
Bawanya itu 1 miliar dolar banyak loh itu.
Ya, itu satu.
Kedua, siapa yang mau mengasih uang 1 miliar dolar itu?
Saya itu yang berikutnya.
Yang dipastikan adalah apa yang terjadi hari ini adalah tidak pernah terjadi di pada pimpinan KPK.
Dan KPK tetap bekerja sebagaimana ketentuan hukum.
KPK juga tidak pernah berkomunikasi dengan para pihak, apalagi yang tidak dikenal.
Saya di Kementerian Pertanian itu kenalnya hanya menteri.
Di saat rapat.
Rapat terbatas maupun sidang kabinet paripurna.
Bahkan ada waktu itu saya selalu bicara dengan para menteri sebelum sidang kabinet paripurna itu.
Itu diambil fotonya.
Jadi saya kira apalagi kalau pejabat-pejabat di bawah menteri saya tidak ada yang kenal.
Jadi saya pastikan bahwa kami tidak pernah melakukan hubungan dengan para pihak.
Apalagi meminta sesuatu atau disebut dengan pemerasan.
Saya yakinkan itu adalah tidak pernah dilakukan sesuai dengan yang dituduhkan.
Masih ada Pak Ali kira-kira?
Termasuk juga expose ya.
Ekspos ini tidak ada yang memaksakan.
Forum ekspos KPK kalau nangani perkara itu sangat terbuka.
Dan semua orang yang hadir di dalam ekspos.
Apakah itu penyelidik, penyidik, penuntut umum, pejabat deputi penindakan, penuntutan, dirtut, dirsidik, dirlik hadir.
Dan semua yang memiliki hak yang sama.
Tidak ada intervensi memaksakan kehendak supaya orang menjadi tersangka.
Karena KPK bekerja berdasarkan ketentuan hukum perundang-undangan.
Dan juga dia.
Tunduk kepada asas-asas pelaksanaan tugas pokok KPK.
Ada kepastian hukum.
Keterbukaan, akuntabilitas demi kepentingan umum.
Dilakukan secara proporsionalitas.
Dan juga penghormatan terhadap asasi manusia.
Dan KPK sampai hari ini masih memegang teguh prinsip-prinsip itu.
Termasuk juga asas-asas hukum pidana.
Hukum acara pidana.
Saya kira itu yang ingin kami sampaikan.
Baik, terima kasih Pak Ketua.
Saya kira cukup ya teman-teman, sudah dijelaskan.
Apa yang sudah ditanyakan oleh teman-teman.
Saya kira tadi sudah cukup karena memang penjelasan dari teman-teman poinnya kan itu tadi ya.
Kami akhiri konferensi pers pada sore hari ini.
Terima kasih kehadiran Pak Ketua.
Terima kasih kehadiran Pak Asep.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.